Kita beralih ke informasi lain, ini Menteri Kelautan dan juga Perikanan.
Menteri yang memang banyak sekali dibicarakan, Ibu Susi Pujiastuti.
Kembali menjadi perbincangan akhirnya.
Nah, kali ini aksinya menumpang mobil bak terbuka yang mengundang reaksi netizen.
Ya, dalam kunjungan kerjanya di Kolaka, Sulawesi Tenggara,
Bu Menteri ini terlihat tidak canggung saat harus berada di atas mobil bak terbuka.
Lengkap selalu dengan kacamata hitam dan gayanya yang khas.
Tidak hanya kali ini saja, Bu Susi Pudjiastuti juga kerap mengunggah foto kegiatan di media sosial.
Dan langsung menjadi trending topic.
Sosok tegas dan berani melekat pada Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Ia juga dikenal sebagai menteri perempuan yang tak mengenal kompromi atas pelanggaran yang terjadi.
Misalnya.
Tindakan menenggelamkan kapal-kapal yang terbukti melakukan illegal fishing.
Namun kurang lengkap rasanya bila tidak melihat sosok tegas dan berani Susi.
Tanpa melihat aksi nyentriknya di berbagai kegiatan.
Aksi nyentrik baru-baru ini yang menjadi viral di media sosial adalah ketika Susi duduk di bagian belakang bak terbuka mobil kepolisian.
Foto tersebut diunggah ke Twitter KKP Republik Indonesia.
Aksi nyentrik ini diabadikan ketika Susi bersama Dirjen Pengelolaan Ruang Laut, Satya Murti,
Dan Bupati Kolaka Ahmad Safi'i.
Melakukan konvoi di Kolaka, Sulawesi Tenggara.
Sebelumnya, melalui akun Twitter pribadinya, Susi juga mengunggah foto sedang tertawa lepas dan akrab bersama Menteri Kabinet Kerja.
Di sela-sela rapat kabinet, Susi juga tampak santai menggunakan sepatu sandal di tengah Istana Negara dan duduk dengan gaya maskulin.
Ketika acara formal tengah berlangsung pun, Susi tak ragu-ragu bergurau dengan calon gubernur DKI Ahok.
Ia menunjukkan kepalan tangannya ketika Ahok bergurai.
Menegur Susi untuk tidak merokok.
Ya, merokok memang salah satu kebiasaan buruk Susi.
Melalui media sosial, ia juga menghimbau masyarakat untuk tidak mengikuti kebiasaan buruknya.
Merokok itu tidak boleh dimulai, tidak boleh mencoba karena tidak sehat dan merusak jantung dan paru-paru Anda.
Aksi nyentrik Susi tak berhenti di situ.
Melakukan yoga di atas perahu kano.
Bukan hal yang mustahil dilakukannya.
Kegiatan itu juga ia unggah ke akun sosial miliknya.
Aksi lain yang menjadi viral namun menyentuh adalah ketika Susi menggendong orang tuanya melintasi landasan pacu dan mendudukannya ke pesawat.
Itulah sosok wanita kelahiran Pangandaran 15 Januari 1965 ini.
Walaupun nyentrik dan santai, tetapi ia memiliki kinerja nyata di pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Lady Malino, CNN Indonesia. Satu.